Ganjar Mahfud. Di tahun 2019 lalu, Saudara, MK menerima 262 permohonan perkara hasil pemilihan umum 2019. Jumlah permohonan ini lebih sedikit dari permohonan hasil pemilu tahun 2000.
Pada 2019, keputusan MK tidak banyak mengubah hasil pemilu presiden versi KPU yang memenangkan pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Di tahun 2024 ini ada peluang Mahkamah Konstitusi mengabulkan permohonan sengketa Pilpres yang salah satunya adalah meminta pemilu ulang tanpa cawapres Gibran Rakabuming Raka.
Kita bahas usai tayangan ini.
Sidang sengketa Pilpres 2024 akan dimulai Rabu 27 Maret.
Hakim Konstitusi punya waktu 14 hari kerja untuk memutuskan perkara.
Juru bicara Mahkamah Konstitusi memastikan Hakim Anwar Usman tidak akan terlibat dalam sidang sengketa Pilpres. Ditaati ya, putusan itu ditaati.
Selain meminta pemilu ulang di semua TPS,
Tim hukum Ganjar Mahfud juga meminta MK mendiskualifikasi pasangan Prabowo Gibran karena dianggap melanggar hukum dan etika.
Dan itu sebetulnya sudah dikonfirmasi oleh.
MKMK, dan terakhir oleh DKPP.
Sebelumnya, pasangan Anies Muhaimin lebih dulu mendaftarkan gugatan hasil Pilpres 2024 ke Mahkamah Konstitusi pada Kamis lalu.
Senada dengan tim hukum Ganjar Mahfud, tim hukum Anies Muhaimin meminta pemilu ulang tanpa diikuti Gibran Rakabuming Raka.
Kesalahan pencalonan wakil presiden, calon wakil presiden di 02.
Dari awal proses tersebut bermasalah.
Dan lanjutan masalahnya luar biasa.
Karena kebetulan calon wakil presiden ini adalah anak seorang presiden, sehingga membawa dampak yang begitu luar biasanya.
Jadi seandainya nanti ini diterima sebagai satu argumen yang kuat oleh Mahkamah Konstitusi.
Tentunya kami mengharapkan dilakukan pemungutan suara ulang tanpa diikutin oleh calon wakil presiden 002 yang saat ini.
Gibran Rakabuming Raka menghormati upaya hukum yang ditempuh kedua paslon.
Mengenai permintaan pemilu diulang, Gibran mempertanyakan apabila paslonnya kalah, apakah pemilu akan diminta ulang terus hingga menang?
Adanya permintaan diskualifikasi terhadap pemilu, Mas.
Dua paslon, Mas, 1 dan 3, Mas. Tiga, Mas.
Dari paslon 1, paslon 3 ada jika ada hal-hal yang kurang berkenan.
Ya. Minta Itu sesuai nggak Mas dengan hasil kertas? Hah?
Ya. Tapi minta
Meminta pemilu ulang itu relevan nggak?
Jika nomor 1, nomor 3 ada hal-hal yang kurang berkenan.
Melalui jalur-jalur yang sudah ada.
Kalau pemilu diulang tanpa Mas Gibran itu tanggapannya gimana, Mas?
Apakah minta diulang sampai menang?
Sekali lagi kalau ada yang kurang berkenan.
Silakan melalui jalur-jalur yang sudah ada.
Kan sudah ada mekanismenya sendiri-sendiri.
Perhatian kini tertuju pada para hakim Mahkamah Konstitusi.
MK sebagai benteng terakhir penjaga konstitusi harus memutus sengketa hasil pemilu dengan adil berdasarkan bukti-bukti yang ada.